Minta linknya dong, linknya dong, linknya.
Banyak banget saya baca.
Terus yang saya nangisin, kenapa saya merasa dilecehkan dua kali. Jangan ada kamera di antara hubungan intim itu. Jangan ada. Mahasiswi asal Pandeglang.
Pandeglang, Banten menjadi korban kekerasan seksual yang kemudian viral di media sosial. Pelakunya adalah seorang mahasiswa bernama Alwi yang pernah menjalin
Hampir 3 tahun lamanya, pelaku mengintimidasi, mengancam,
Dan juga mengendalikan hidup korban lantaran ia memiliki konten foto dan video asusila milik korban.
Saya diperkosa tuh yang ada videonya 2 kali.
Yang pertama saya sadar, yang keduanya saya nggak sadar.
dan yang saya sadar ini saya digebukin
Kepala saya tuh di ke apa ya, tembok apa, iya dibenturin.
Terus saya di dorong, saya ditonjok, saya dipukul, saya diseret-seret.
Iya, dan videonya semua pakai baju.
Kita bersepakat menyebut pemerkosaan karena sejak awal.
Ini bukan pacaran, suka sama suka, tapi tidak.
Jadi diperkosa dulu, lalu dipaksa untuk pacaran.
Itu terjadi saya digebukin.
Saya digebukin, saya ditarik-tarik, terus kayak pas di hariannya tuh dia.
Nih gue kirim ya kalau lu nggak mau.
Jadi HP-nya ditunjukin saya.
Dia bilang kayak, nih gue kirim nih ke kakak lu, ke temen lu.
Tiba-tiba ada yang mengirimkan video melalui.
Akun.
Instagram tidak jelas lah ya.
Nama akunnya juga tidak teridentifikasi.
Dia mengirimkan video.
Video ini dikirimkan dengan fitur one click gitu ya.
Jadi kalau diklik, ditonton, hilang.
Kebetulan dia lagi buka lewat laptop, jadi wah kok ada adik kami.
Buru-buru di save gitu kan.
Untuk apa? Untuk mengidentifikasi ini kira-kira siapa gitu.
Publik menyebut kasus ini dengan istilah revenge porn.
Salah satu jenis kejahatan seksual berbasis elektronik.
Yang kini marak terjadi di era digital.
Komisi Nasional Anti Kekerasan Terhadap Perempuan.
Kini menggunakan istilah non-consensual intimate image.
Yang artinya penyebaran konten pornografi.
Tanpa persetujuan orang yang ada dalam konten tersebut.
Dengan motivasi tertentu.
Balas dendam seksual ini kan masuk kategori kekerasan seksual berbasis cyber.
Yang mana itu sudah diatur di dalam Undang-Undang TPPKS.
PKS ya nomor 12 tahun 2022 pasal

Tetapi juga di beberapa aparat penegak hukum ya.
Akhir-akhir ini di dalam menanganinya.
Dia juga menggunakan Undang-Undang ITE.
Undang-Undang ITE nomor 19 tahun 2006.
Yaitu di pasal 27 ayat 1.
Nah, di pasal-pasal tersebut menunjukkan bahwa
Aktivitas yang terkait dengan balas dendam seksual.
Itu disebutkan di situ.
Entah tujuannya adalah pemerasan, ya balas dendam.
Ataupun hal-hal lain ya yang membuat si korban ini.
Menjadi rentan dan tidak berdaya begitu.
Kita pacarannya waktu SMA kelas 3 akhir.
Sebetulnya pada saat 3 hari pacaran itu.
Keinginan saya. Setelah itu putus.
Itu baru banyak ancaman dan dorongan dari pihak lain.
Pihak lain itu siapa yang mendorong?
Salah satu terdakwanya, terutama sama oknum guru di sekolah saya.
Jadi oknum guru itu nyuruh kalian pacaran.
Kurang lebih seperti itu, karena kalau saya putusin.
Si terdakwa itu.
Nggak sekolah.
Salah.
Terus kalau saya putusin dia ngamuk, mukulin teman-teman saya.
Seluruh keluarga hampir seluruhnya itu kaget sebetulnya.
Karena hanya tahu pelaku ini adalah teman adik kami.
Baru belakangan setelah kasus mencuat.
Kita tahu bahwa mereka ternyata berpacaran.
Pelaku itu sosok seperti apa di sekolah ataupun juga di kampus?
Di sekolah memang pelaku terkenal sebagai seorang yang.
Dalam tanda kutip ya tengil.
Dia merasa dia memiliki power.
Dan dia juga sering sekali sudah tercap di kalangan teman-teman SMA.
Sebagai orang yang menakutkan.
Selalu posesif ya.
Kayak saya nggak boleh punya teman.
Saya nggak boleh bermain dengan teman perempuan.
Saya nggak boleh upload muka saya di sosial media.
Saya nggak boleh kuliah offline.
Saya nggak boleh melakukan kegiatan seperti manusia normal pada umumnya.
Dan apa yang dilakukan oleh pelaku betul-betul menghancurkan hidup korban.
Saya psikolog klinis dewasa yang memeriksa kondisi psikologis.
Klien yang mengalami revenge porn di Pandeglang.
Setelah beberapa pemeriksaan dilakukan,
Dan juga gangguan kecemasan menyeluruh.
Kejadian pasca traumanya tuh masih sangat.
Kejadian traumatisnya sorry, masih sangat membekas sampai bawa mimpi.
Sampai membuat ada respon fisik juga ya, deg-degan, sesak.
Lalu juga sampai mempengaruhi pola pikirnya.
Pandangan tentang dirinya menjadi sangat negatif sekali.
Tentang dunianya juga semua tuh mengancam dirinya.
Saya nggak mau keluar pernah.
Jadi mengganggu aktivitas saya.
Saya nggak mau ketemu orang.
Saya pernah nggak mau kuliah karena pada saat itu saya masih maba.
Terus dikirim ke teman-teman saya.
Teman-teman saya kan saya baru kenal.
Nah, itu dikirim ke teman-teman saya.
Di situ saya sampai nggak mau ketemu sama teman-teman saya.
Awal-awal saya nggak mau kuliah.
Dampak yang paling kerasa tuh.
Jadinya aku selalu ingin berkeinginan bunuh diri.
Kadang ada omongan kayak dinikahin.
Gitu. Itu.

Dari pelaporan itu kami melaporkan pada akhir Desember 2020.
Pelaku ditangkap, baru ditangkap ya.
Oleh pihak kepolisian.
Pada bulan Februari.
Pertengahan Februari.
Jadi Desember kami lapor.
Februari baru ditangkap.
Nah, dinyatakan P21 mungkin mendekati bulan Mei.
Nah, kami baru tahu ada sidang.
Ketika sidang kedua.
Saya juga sangat menyayangkan Polda Banten.
Karena saat BAP.
Saya cerita tentang kekerasan seksual yang saya alami.
Walaupun saya melaporkannya ke cyber.
Itu bertemu penyidik cyber.
Kenapa tidak ada rujukan atau rekomendasi untuk
Penyidik menambahkan pasal TPKS untuk saya.
Setelah kasus ini disidangkan di Pengadilan Negeri Pandeglang,
Persidangan kerap diwarnai kericuhan.
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
Ini.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 6 tahun.

Pidana tambahan.
Berupa pencabutan hak untuk mempergunakan atau memanfaatkan perangkat komunikasi.
Selama 8 tahun yang mulai berlaku pada hari dapat dijalankan.
Terkait dengan hukuman pidana Alwi Hussein Maulana.
Kami selaku tim pengacara.
Yaitu keberatan terhadap hukuman tambahan.
Yang terkait dengan tidak boleh menggunakan internet selama 8 tahun.
Itu adalah satu malapraktek hukum menurut kami.
Yaitu ultra petita dari kewenangan hakim.
Yang melampaui kewenangannya.
Maka banding tersebut adalah alasan-alasan utama kami.
Yang harus dilakukan terhadap putusan hakim Pengadilan Negeri Pandeglang tersebut.
Ada beberapa delik-delik yang menurut kami itu korban alami gitu.
Di situ ada kekerasan seksualnya.
Di situ ada pemerkosaannya gitu, delik-delik.
Yang intinya itu yang coba kita akan kumpulkan bukti-buktinya.
Setelah putusan ini selesai.
Ingin ya hukuman yang seberat-beratnya.
Walaupun mungkin hukuman gak akan ada.
Yang bisa menggantikan apa yang terjadi sama aku.
Nggak ada yang setimpal.
Bahwa sejak pandemi ini.
Itu peningkatan kekerasan seksual berbasis cyber.
Itu meningkat sangat tajam sekali.
Dalam rentang waktu yang tak jauh berbeda.
Kasus revenge porn juga terjadi di Kota Pekanbaru, Riau.
Lagi-lagi kasus ini juga menuai perhatian publik dan viral di media sosial.
Kali ini korbannya adalah seorang barista di salah satu kedai kopi.
Sama seperti kasus di Pandeglang.
Motif pelaku adalah dendam dan sakit hati.
Dengan pola menyebarluaskan konten asusila milik korban.
Bedanya, dalam kasus ini, korban belum sepenuhnya mendapat keadilan.
November 2020 itu si Panji ngajak saya check in.
Waktu itu jumpa sama dia, dia bilang kayak,
Gimana kalau misalnya kita check in di
Soalnya Mas nggak nyaman kalau misalnya ngomong di tempat umum.
Lagian kita nggak bisa cerita juga kan di rumah karena bapak nggak setuju.
Kalian.
Berhubungan intim di sana?
Check in pertama enggak.
Cuman check in yang pertama itu dia.
Buat video sebagai senjata dia.
Pakaian dalam, celana panjang.
Divideokan sama dia dan disimpan sebagai senjata dia.
Kalau misalnya dia ngajak check in berikutnya.
Dia bisa ngancam pakai video itu.
Aku sebarin ya ke keluarga gitu.
Saya nggak percaya kalau.
Ini bakal terjadi sama anak saya.
Karena saya telah memberi kepercayaan sama.
Sama pengakuan.
Cobalah ke owner coffee.
Kayak harus resign dari tempat kerja. Keliling.
Nggak kuat aja lagi bang menghadapinnya.
Karena orang semua tahu gitu.
Kalau saya itu udah nggak ada harga diri lagi.
Setelah mendengar cerita versi korban maupun pelaku,
Saya sempat berpikir bahwa itu adalah konsekuensi.
Dari pola hubungan asmara yang mereka buat sendiri.
Mendengar cerita seperti ini, publik juga kerap menghakimi.
Ah, itu sih salah sendiri. Ah, itu sih suka sama suka.
Akan tetapi yang perlu diketahui,
Penyebar luasan konten pornografi tanpa persetujuan.
Adalah sebuah tindakan melawan hukum.
Secara hukum, terlepas ada hubungan suka sama suka.
Antara mereka waktu pacaran.
Ini sebenarnya sudah masuk ke ranah Undang-Undang ITE gitu.
Dan juga Undang-Undang TPKS. Kenapa?
Karena si pelaku telah menyebarkan konten-konten yang dia buat.
Ataupun dia terima dari korban ke orang lain.
Artinya unsur-unsur dari pasal 27 ayat 1 Undang-Undang ITE.
Yang dengan setiap orang dengan sengaja mentransmisikan.
Atau menyebarluaskan dokumen elektronik.
Yang mengandung kekerasan mengandung pelanggar kesusilaan.
Nah, itu sudah terpenuhi.
Setelah korban membuat dua pelaporan di bulan Maret dan juga di bulan Juni 2022.
Tersangka atas nama Panji akhirnya ditangkap oleh penyidik Polresta Pekanbaru Riau.
Dan dipublikasikan kepada awak media pada 11 Juli 2022.
Saya menyebarkan video dengan benar dan melakukan kertas kesalahan.
Benar atas tuduhan, tapi dengan melampiaskan dengan segala rasa sakit hati.
Itu belum saya melakukannya atas dasar kecewa.
Yang pertama sih karena saya udah diselingkuhin.
Yang kedua, lalu kita udah ada planning nikah.
Lalu kita taunya sama orang lain.
Karena menurut kami ini penting, Pak.
Karena undang-undang ini baru dikeluarkan untuk TPKS.
Ini adalah untuk melengkapi.
Daripada Undang-Undang ITE yang kita gunakan.
Karena di sini ada yang kami temukan ada berupa ancaman-ancaman kekerasan.
Yang dilakukan oleh pelaku.
Berupa mengirim kata-kata ataupun menghubungi daripada korban.
Sehingga kami perlu melapis terhadap undang-undang tersebut.
Kasus kejahatan seksual di ranah cyber seperti revenge porn.
Yang dialami korban di Pekanbaru ataupun juga di Pandeglang.
Ternyata jumlahnya tak sedikit.
Catatan tahunan Komnas Perempuan yang diterbitkan pada 7 Maret 2023 menunjukkan.
Bahwa revenge porn dan sextortion atau pemerasan seks.
Adalah tindakan yang paling banyak dilaporkan.
Bahwa sejak pandemi ini.
Peningkatan kekerasan seksual berbasis cyber itu meningkat sangat tajam sekali.
Misalnya di tahun 2020 kita hanya ada sekitar 940 kasus.
Pada tahun 2021 itu sudah meningkat menjadi 1.700.
Nah, di tahun 2022 Catahu yang terakhir.
Hanya aspek balas dendam seksual saja itu jumlahnya banyak sekali ya.
ada sekitar lima ratus empat puluh sembilan
Jadi sekitar 550-an kasus ya, yang itu dilakukan oleh mantan pacar.
Dan juga ada yang dilakukan oleh mantan suami ya.
Fenomena revenge porn sejatinya seperti puncak gunung es.
Banyak dari korban yang tak berani buka suara.
Apalagi memprosesnya secara hukum.
Kami menuju ke Bandung, Jawa Barat untuk mendengar kisah seorang vokalis band rock.
Yang pernah menjadi korban, namun tak pernah mendapat keadilan.
Untuk keadilan belum ya.
Tapi untuk keberanian sebenarnya saya tidak berani untuk mengutarakan hal ini.
Tapi karena pada saat itu ada.
Sebuah kejadian yang membuat keluarga saya tahu.
Sehingga keluarga mendorong saya untuk menceritakan hal ini ke pihak yang berwajib.
Akhirnya saya memberanikan diri untuk melapor.
Namun saat itu pas saya lapor tidak diproses.
Pembuktian kekerasan seksual.
Itu paling sulit dibuktikan, walaupun dampaknya paling traumatis.
Kayak seakan-akan saya memberikan laporan ini tuh.
Mereka apa ya, menganggap ini tuh lelucon.
Padahal ini tuh sesuatu hal yang serius.
Yang membuat hidup saya juga sendiri nggak tenang.
Di Undang-Undang TPKS itu sudah ada terobosan yang sangat bagus.
Ketika seseorang mengalami kekerasan seksual,
Maka dia bisa melaporkan dengan dua alat bukti.
Yaitu laporannya dia sendiri ataupun laporan saksi.
Dan yang kedua adalah catatan psikolog.
Yang menyatakan bahwa si korban ini trauma.
Dari kasus keburukan yang dialami terkait dengan seksualitas itu gitu.
Sehingga dua ini tanpa ada visum, tanpa ada apa, itu sudah bisa digunakan.
Kita tidak
Bisa menutup mata bahwa.
Indonesia masih mudah sekali.
Diakses. Meski Kementerian Komunikasi dan Informatika
Tika mengklaim telah memblokir lebih dari
49 ribu konten pornografi.
Sepanjang tahun 2022, nyatanya.
Konten seperti ini masih banyak tersebar.
Terutama di jejaring media sosial Twitter.
Baik yang dipublikasikan secara sadar untuk kepentingan komersial.
Ataupun konten yang tidak mendapatkan persetujuan pemiliknya.
Mulai dari balas dendam hingga pemerasan.
Pertanyaannya, mengapa hal ini masih terus terjadi?
Jadi video yang 10 menit itu bisa dipotong 4 kali, 5 kali.
Di Twitter tuh banyak sekali.
Dan memang kalau sudah sekali terupload,
Itu biasa langsung di-download oleh akun-akun yang lain.
Dan mereka yang mendownload ini
Kalau mereka punya akun Twitter yang gede,
Mereka biasanya juga konten-konten reverse porn ini.
Yang lokal-lokal ini, orang-orang Indonesia ini.
Mereka juga perjualbelikan di akun Telegram mereka.
Yang mau masuk ya bayar 50.000, 100.000.
Telegram ini kan bisa puluhan ribu, ratusan ribu.
Bayangin aja kalau ada satu channel Telegram 10.000.
Lalu masuknya 100 ribu itu udah berapa puluh juta.
Saat konten ini sudah menyebar, motifnya itu motif ekonomi lebih dominan.
Jadi kita harus sangat menyadari kita sedang hidup di era digital.
Kecerdasan digital itu harus kita miliki.
Salah satu bentuk kecerdasan digital yang harus kita miliki.
Dalam konteks relasi intim, baik dengan pacar maupun dengan pasangan suami istri ya.
Walaupun sudah sah ya, jangan ada kamera di antara hubungan intim itu.
Kita tidak tahu apa yang akan terjadi, naik turunnya hati.
Itu sangat memungkinkan apa-apa yang kita sedang dimabuk cinta.
Lalu ada kamera di situ dengan alasan mengabadikan.
Tolong jangan diabadikan dengan hubungan intim dengan kamera.
Abadikan dalam memori saja deh gitu.
Nggak usah pakai kamera.
Apakah negara punya instrumen yang memaksa edukasi keamanan cyber?
Salah satunya adalah jangan bugil di depan kamera ini diberlakukan di masyarakat.
Kan nggak ada sampai sekarang.
Ya paling Kominfo atau kementerian jangan bugil depan kamera, posting di medsos saja.
Tapi konten kampanye ini kan nggak masuk.
Kurikulum pendidikan.
Dan terkadang kalau kita jatuh cinta kan kita hanya berdua dunia rasanya ya.
Padahal sangat penting untuk melihat bagaimana pola orang ini, pasangan kita tuh menjalin hubungan dengan orang-orang lain.
Tadi hubungan yang satu arah, jadi lebih banyak memerintah, lebih banyak mendominasi.
Gitu, lebih.
Sulit sekali.
Untuk melihat posisi orang lain.
Jadi dari situ kan kita bisa melihat ya, kalau ke orang-orang sekitar empatinya sulit, jadi biasanya ke pasangan juga akan cukup sulit.